Warga perumahan Bukit Cengkeh Cimanggis Depok.
Geger karena menemukan pengendara mobil.
Tewas penuh luka tidak jauh dari kendaraan.
Belakangan korban diketahui bernama.
Selang 2 pekan penyelidikan, kasus ini terungkap.
Selasa 7 Februari, keluarga korban pengemudi taksi online.
Yang didampingi kuasa hukum mendatangi.
Polda Metro Jaya untuk menanyakan pelaku pembunuhan.
Dari hasil pertemuan dengan penyidik terungkap,
Pelaku pembunuhan sudah ditangkap.
Dan merupakan anggota Polri yang bertugas.
Di Detasemen Khusus 88 Anti Teror Mabes Polri.
Tadi kami sudah menanyakan, informasinya pelaku masih aktif.
Sebagai anggota yang disebutkan adalah Densus 88.
Inisialnya sebutkan nggak, Pak?
Inisialnya kalau tidak salah HS, sorry, HS.
Hasil dari tadi awal olah TKP, satu identitas.
Identitas ini kemudian ditindaklanjuti dalam hal ini.
Dari Densus 88 langsung mengamankan pelaku, ya.
Saat ini pelaku anggota Densus 88 yang ditangkap di Bekasi, Jawa Barat.
Telah ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan di Rutan.
Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.